Makasih ya.
Iya Kang, ada apa?
Saya teh mau minta tolong.
Oh, oh, oh, oh.
Oh, oh, oh, oh.
Oh, oh, oh, oh, oh, oh.
aku sedih untuk berdua sama
bang pergi datang ke kantong neng ke oil
Babe mau ke mana?
Gue ada urusan sama Pak RW.
Oh, seperti itu.
Yaudah, gua tinggal ya.
Tati ada pesanan kue.
Belum tahu, Mak.
Belum di SMS sama Mbak Tati.
Kang Pur, nanti sore jangan jemput Neng Ineke.
Neng Ineke nya mau jalan.
Kok lu tahu?
Kan jalannya sama saya.
Kang Pur kaget atau nggak denger?
Oh, Kang Pur kaget ya?
Kok tumben sih mereka nggak godain kita?
Baguslah, mereka udah insaf kali.
Jalan siang, ayo kita berjalan siang-siang.
Mai, hari ini saya ke mana?
Loh, kok suara kamu kayak Doraemon?
Iya ya. Pintu ke mana aja?
Lucu. Udah minum obat?
Udah, tadi pagi disediain matahati tapi nggak ngaruh.
Bentar, tunggu ya.
Kalau lu nggak suka, terus lu mau apa?
Lu berani sama gue?
Siapa takut? Tapi tunggu sebentar, ada penumpang.
Eh, ini jatah gue.
Kan saya yang lihat duluan.
Tapi kan gue yang mangkal di sini duluan.
Jauh sebelum lu mangkal di sini, jauh sebelum lu datang ke Jakarta, jauh sebelum lu dipecat sama keluarga preman itu.
Saya nggak dipecat.
Makasih, Kang.
Mas Pur, masih pagi kok cemberut begitu?
Yang ramah dong.
Senyum, biar dapat penumpang.
Nih, coba deh. Biar tenggorokan kamu bersih.
Eh, itu bukan buat diminum, buat kumur-kumur.
Lupa ngasih tahu.
Temen lu tuh udah ngianatin gue.
Ya iyalah, siapa lagi temen lu?
Bukan gue. Kan gue ada di sini.
Dia jalan sama Ineke.
Dia cerita, Pur. Katanya Neng Ineke yang ngajak dia jalan. Katanya Neng Ineke diajak jalan sama temennya. Terus biar rame, dia ngajak Kang Amin juga.
Kalau suaranya kayak gitu, gimana bisa kerja?
Mendingan kamu istirahat aja deh dulu di rumah.
Percuma juga, Jak, suara kamu begitu. Nanti nggak bisa closing.
Apa atuh yang bisa saya bantu biar kamu gak marah lagi?
Lu bikin Amin sibuk kek.
Pokoknya gimana caranya biar Amin gak bisa ikut jalan sama Ineke.
Kang Amin teh teman saya, Pur.
Udah gue traktir juga.
Gimana caranya bikin Kang Amin sibuk?
Bilang ke Amin, lu minta diantarin ke bengkel, benerin motor lu.
Tapi kan motor saya nggak rusak, Pur.
Saya teh mau minta tolong.
Kang Amin bisa antar saya ke bengkel enggak?
Saya mau jalan sama Neng Ineke, Kang.
Sama Kang Pur aja tuh.
Oh, Pur teh kecebur kali.